Coba Anda lihat keindahan tanaman hias ini.
Dari bentuknya sudah menggambarkan kualitas dan harganya.
Kualitas tanaman hias seperti ini tak lepas dari sentuhan karya maestro aglonema Greg Hambali.
Greg Hambali piawai membuat tanaman hias menjadi berharga fantastis.
Kakek berusia 72 tahun inilah yang meracik aglonema Harlequin yang laris dijual lebih dari 600 juta rupiah di tahun 2006 lalu.
Saat ini, aglonema Golden Hope buatannya juga kian diburu pecinta dan pebisnis tanaman.
Jebolan IPB dan LIPI ini puluhan tahun malang melintang berkarya sebagai mak comblang tanaman hias.
Ia mengawinkan aneka tanaman rambat di Laboratorium Hortikultura Kompleks Baranangsiang Indah, Kota Bogor, Jawa Barat.
Greg tersohor berkat produksi aneka ragam caladium variegata hingga aglonema.
Untuk menjadi mak comblang ternama, Greg Hambali harus menekuni penelitian sejak tahun
Racikan perkawinan tanaman hiasnya cukup rumit.
Itu belum termasuk perawatan tanaman yang dilakukan selama berbulan-bulan dengan suhu dan kelembapan yang terjaga.
Tak heran, para pelanggan tak pernah meragukan produk tanaman hiasnya.
Ya beda dari yang lain, jadi saya sendiri pribadi pun ya tidak memilih-milih atau seperti apa.
Intinya kalau keluaran dari sini kualitasnya saya jamin dan untuk bisnismu memang lebih bagus lagi.
Kini sang maestro tengah menunggu hasil riset varian Kalatea jenis baru yang sudah mulai diuji coba sejak tahun 1993 silam.
Selain corak daunnya yang berubah warna, bentuk bundar tangkainya pun tumbuh di atas daun.
Meski karyanya bernilai tinggi, Greg Hambali tak pelit membagi ilmu untuk merawat tanaman hias.
Kekeliruan dalam perawatan bisa berupa di sini terlalu banyak menyiram sehingga medianya terlalu basah.
Atau media terlalu padat karena memang sudah lebih dari setengah tahun tidak diganti.
Dan ini merupakan kendala yang kemudian bisa membuat tanaman itu jadi tumbuhnya tidak tentu selayaknya.
Dalam arti kurang bagus lah.
Rencananya dalam waktu dekat, Bapak Aglonema akan kembali melelang produk tanaman hias silangan.
Seperti aneka caladium, varigata, hingga aglonema.
Yang dinanti para pecinta tanaman hias.
Pastinya Anda harus siap-siap tercengang karena harga tanaman hiasnya yang bisa bernilai ratusan juta rupiah. Muhammad Juan.